Perhutanan sosial sebagai salah satu program pemerintah dalam meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Perlu didorong pelaksanaannya agar berjalan secara efektif dan efisien.
Melalui program perhutanan sosial, pemerintah berharap masyarakat di dalam dan sekitar hutan.
Dapat memanfaatkan akses legal yang ada untuk menggapai kesejahteraan sekaligus mengupayakan kelestarian hutan.
Salah satu daerah yang menjalankan program perhutanan sosial adalah Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Potensi sumber daya alam di kawasan hutan Bangka Belitung sangat besar.
Baik berupa jasa lingkungan wisata alam,
Pemanfaatan agroforestry, hasil hutan bukan kayu, maupun lainnya.
Hingga Oktober 2019, izin perhutanan sosial yang definitif di Bangka Belitung.
Terdiri dari 25.419 hektare hutan kemasyarakatan.

Dan 2.736 hektare hutan desa.
Namun harus diakui bahwa belum seluruh implementasi perizinan tersebut berjalan dengan baik.
Masih terdapat banyak kelompok pemegang izin yang belum berkembang.
Berkembang secara optimal.
Untuk itu diperlukan kesepahaman oleh semua pihak yang berkepentingan.
Untuk bersama-sama mengembangkan perhutanan sosial di Bangka Belitung.
Karena keberhasilan perhutanan sosial tidak hanya bergantung pada pemerintah.
Namun komitmen semua pihaklah yang akan menentukan keberhasilan program ini.
Ya, untuk bagaimana masyarakat beserta pemerintah dan pemerintah daerah bekerja sama untuk menjaga.
Kelestarian hutan, tapi tentu saja dengan memberikan sumber-sumber ekonomi kepada.
Masyarakatnya sehingga bisa memanfaatkannya tentu tanpa merusak ya hutan itu sendiri. Nah.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Desa Juru Seberang di Kecamatan Tanjung Padang.
Pandan di Kabupaten Belitung di Provinsi Bangka Belitung.
Saya sudah ditemani oleh dua narasumber saya.
Ini penguasa di kalau masalah hutan penguasanya di sini.
Kepala Dinas Kehutanan Provinsi Bangka Belitung, Pak Marwan.
Dan juga kalau kita bicara mengenai PSKL.
Yang namanya perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan.
Di bawah KLHK.
Ini adalah direkturnya Bu Jokumala Dewi.
Halo Bu Jo dan Pak Marwan ini.
Sebenarnya kalau kita lihat di mana kita berada.
Ini di pantai Desa Juru Seberang ini menarik ya, Pak Marwan.
Karena kalau kita lihat ya Kepulauan Bangka Belitung ini.
Apalagi Belitung ini, itu ada dua kekayaan utamanya di sini.
Kekayaan yang di bawah tanahnya.
Berupa mineralnya, timahnya, besinya dan lain sebagainya.
Tapi di atasnya juga hutannya.
Nah, kadang-kadang ini merupakan.
Sesuatu yang berseberangan ya dampaknya.
Memanfaatkan yang ada di bawah tanah bisa berdampak merusak.
Tapi di lain pihak kita memiliki kewajiban untuk menjaga kelestarian hutan.
Karena hutan itu merupakan sumber kehidupan yang perlu kita jaga, kita miliki.
Nah, Pak Marwan, selama dalam perjalanan ini ya.
Karena ini kawasan hutannya cukup luas di sini.
Mungkin bisa cerita sedikit ya.
Karena pulau ini memang terkenal dengan eksploitasi.
Ini kita sebut geosite ya.
Penambangan ini sangat marak di sini dan menjadi salah satu sumber ekonomi di sini.
Jadi Bangka Belitung ini memang satu pulau yang diberikan rezeki oleh Allah SWT yang luar biasa.
Di bawahnya kita ada mineral timah.
Di atas ada hutan dan juga kekayaan alam, potensi alam yang lain berupa keindahan alamnya.
Dan ini harus kita pikirkan bagaimana supaya mineral di bawah ini bisa diambil untuk mendukung ekonomi masyarakat di sini.
Tetapi kelestarian alamnya atau kelestarian hutannya harus kita jaga secara terus menerus.
Ini yang menjadi PR kami dan sekarang ini kalau kita lihat di jurus seberang ini.
Tadinya ini adalah.
ini adalah kawasan hutan
Kawasan.
Yang dipenuhi oleh para penambang.
Ini adalah bekas-bekas tambang.
Penambang liar atau?
Liar karena ini hutan lindung.
Karena ini kawasan ini merupakan bagian.
Iya, hutan yang dilindungi.
Dilindungi oleh negara ya. Iya.
Dan mindset masyarakat kita di sini pada waktu itu adalah bagaimana mereka bisa menambang dengan seenaknya gitu kan.
Aturan-aturan pun mereka langgar.
Dan itu mungkin dibiarkan juga ya oleh ya pemerintah daerah atau bagaimana?
Sering dilakukan penertiban, tetapi terkadang mereka itu satu minggu ditertib kosong, setelah itu kembali lagi.
Alasannya masalah perut gitu kan.
Sementara di sini juga ada masyarakat yang sehari-hari kerjanya sebagai nelayan, gitu kan.
Ada yang penambang, ada yang nelayan.
Nah, para nelayan ini itu merasa terganggu karena wilayah ini adalah wilayah pasang surutnya air.
Kalau tidak dijaga mangrove mangrove yang ada di sini, hutan yang ada di sini.
Maka nanti akan terjadi kerusakan.
Akan erosi. Dan akhirnya air laut akan masuk dan merusak.
Dan nelayan terganggu gitu.
Nah, nelayan ini rata-rata penduduk yang lokal ini nelayan ya.
Kalau penambang itu biasanya mereka asalnya dari sini juga atau mungkin banyak yang datang untuk khusus menambang?
Penambang ini ada yang penduduk lokal, ada juga yang banyak dari luar datang ke sini untuk menambang.
Nah, ini kan jadi masalah sosial.
dan masalah lingkungan juga ya pak
Masalah lingkungan juga dan konfliknya sangat tinggi.
Oleh karena itu, bagaimana caranya supaya konflik itu bisa diatasi.
Para penambang yang liar ini bisa kita hentikan dengan cara-cara yang elegan.
Nah, tentunya ada program perhutanan sosial ini.
Yang bertujuan bagaimana mengatasi konflik, menjaga kelestarian hutan, dan juga memberikan dampak ekonomi.
Program ini kan baru tahun 2015.
Dimulai 2016 mulai kita melakukan penyederhanaan regulasi-regulasi yang terkait dengan perhutanan sosial.
Tapi mungkin Pak Marwan ya, jadi sebelum adanya program ini mungkin bisa diceritakan sedikit bentuk dan kerusakan dan apa apa saja yang menjadi keprihatinan sebagai seorang kepala dinas perhutanan di sini.
Ya, jadi kita merasa sangat prihatin kalau ini dibiarkan terus-menerus.
Maka akan terjadi erosi yang luar biasa.
Makanya kita lakukan pendekatannya bukan dengan pendekatan hukum kepada masyarakat, tapi dengan pendekatan sosial.
Yaitu lewat skema perhutanan sosial ini.
Maka kita gerakkan para penyuluh kita, para polhut kita untuk mendekati masyarakat, bagaimana kita tawarkan perhutanan sosial ini.
Dengan HKM, hutan kemasyarakatan.
Beberapa kali pertemuan memang cukup luar biasa perdebatannya.
Karena para penambang ini tidak mau keluar dari sini.
Takut kehilangan mata pencaharian.
Tetapi dengan edukasi yang terus menerus, pemahaman yang terus menerus, bahwa ini juga nanti akan memberikan dampak ekonomi kepada mereka.
Ada mata pencaharian baru.
Ternyata mereka rupanya sepakat juga untuk membentuk hutan kemasyarakatan Joro Seberang ini.
Dan pengurus-pengurus di sini.
yang sudah berubah menjadi penyuluh
ya itu benar

maka kita harus mencari perhutanan sosial

ya itu benar

Dan penambangan tidak ada lagi di sini.
Masyarakat pun sudah mulai melakukan penanaman-penanaman.
Dan sudah dibentuk program namanya Belitung Mangrove.

dan ini sudah berguna
Ini hak.
dan ini sudah berguna
dan ini sudah berguna
dan ini sudah berguna

Ada untuk edukasi dan juga para wisatawan bisa datang berkunjung ke sini.
Jadi sudah banyak perubahan.

Sampai sekarang baik dari segi fisiknya dan dari segi kelestariannya atau ke alamnya itu sudah mulai.
4 tahun mereka bergerak sudah banyak perubahan.
Jadi cepat ya sebenarnya yang mangrove itu.
Ini bisa kita jadikan sebagai contoh untuk penyelesaian konflik-konflik lingkungan di daerah.
Untuk mengembangkan jasa lingkungan sebagai aturan dari perhutanan sosial sendiri.
Mereka harus mengidentifikasi potensi-potensi yang ada, potensi dari kawasannya juga dengan potensi lingkungannya.
Karena dampak dari pengembangan wisata tentu saja ada dampak-dampak lingkungan ya.
bukit jogja kalau kita mencari jasa lingkungan kita harus mencari jasa lingkungan
Program ini sendiri dan apalagi Ibu sebagai direktur dari Kemitraan Lingkungan itu.
Khusus untuk Babel ini kan program ini kan kemitraan lah.
Istilahnya berarti harus ada keinginan dari masyarakatnya, ada permintaan dan lain sebagainya.
Mengenai yang di Babel ini bagaimana cara-cara pendekatannya atau akhirnya menjadi sesuatu yang formal lah?
Ini Mbak Desi, untuk usulan dari HKM Juru Seberang ini saya kira justru sangat penting.
Karena mereka sendiri sebenarnya sebagian besar masyarakat awalnya merasa sangat membutuhkan.
Mereka sudah menyadari bahwa penambangan liar yang terjadi akan merusak lingkungan mereka sendiri.
Akhirnya dengan adanya program perhutanan sosial ini, dengan kesadaran mereka mau mengajukan dan pemerintah pun memberikan izin akses untuk pengembangan.
Kalau di sini bilangnya jasa lingkungan.
Jasa lingkungan ya. Untuk mangrove ya, ekosistem mangrove.
Namun memang untuk pengembangannya itu sendiri kalau untuk mencapai hutan lestari, ekosistem mangrove di sini lestari.
Dan juga peningkatan kesejahteraan dengan dinamika ekowisata di sini perlu kerjasama dengan berbagai pihak.
Baik dari pemerintah sendiri, terutama kalau bicara pariwisata pasti dinas pariwisata harus digandeng yang paling besar.
Dan kalau tidak salah di sini juga sudah lumayan.
Ada kerjasama CSR dari beberapa perusahaan, dari Bank Indonesia saya dengar, kemudian dari Airnav, dari bandara yang memberikan.
Dan sudah ada juga bantuan dari donor untuk membangun fisik infrastruktur track, nanti mungkin kita bisa lihat di dalamnya itu.
Jadi kuncinya memang sinergi dan kolaborasi antara semua pihak. Kalau tidak, ya mungkin selama ini kan masing-masing berjalan sendiri-sendiri dengan kepentingan sendiri-sendiri.
Teknisnya lah istilahnya, dengan adanya program ini kan berarti ada SK-nya, ada bahwa masyarakat diberikan legalitas untuk mengelola, tapi dengan ada ketentuan A, B, C, D dan lain sebagainya.
Khusus untuk di Babel ini.
Bu Jo, apa saja yang dibolehkan, yang tidak dibolehkan, dan kira-kira yang paling cocok untuk kemitraan.
Untuk kemitraan jurus seberang ya.
Kalau melihat dari situasinya di sini tentunya jasa lingkungan yang paling tepat.
Nah, tapi untuk mengembangkan jasa lingkungan sebagaimana aturan dari perhutanan sosial sendiri, mereka harus mengidentifikasi potensi-potensi yang ada, potensi dari kawasannya juga dengan potensi lingkungannya.
Karena dampak dari pengembangan wisata tentu saja ada dampak-dampak lingkungan.
Dan ini harus diajukan dalam bentuk rencana.
Dan mereka harus menyusun yang namanya rencana kerja umum RKU dan RKT tahunan yang dalam hal ini dibimbing oleh pendamping.
Pendamping inilah yang disediakan oleh Balai Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Itu sudah dilakukan pada tahun ini.
Dan mudah-mudahan ini cepat berjalan.
Mereka sudah melakukan sekarang juga pengembangan usaha.
Saya kira sudah berjalan pengembangan usahanya ya.
Dari tahun lalu dengan tahun ini juga ada peningkatan kunjungan wisata.
Dan selama ini bagaimana?
Sudah berjalan dengan baik, Bu Jo sendiri melihat karena sudah beberapa kali kan ke kawasan ini.
Ada dampak positifnya kelihatan dengan adanya program ini?
Baik dari segi ya lingkungannya juga terjaga.
Mungkin yang hijau-hijau juga semakin kelihatan.
Tapi masyarakat juga semakin meningkat.
Kalau saya pikir di sini kelompok-kelompoknya juga sendiri.
Mereka sudah punya keinginan untuk swadaya.
Swadaya membangun juga dengan sesuai kemampuan mereka.
Membangun perahu di sini dengan swadaya mereka.
Dan dengan edukasi masyarakat.
Dampaknya ini bukan hanya kelompok di sini.
Tapi juga kepada masyarakat di sekitar sini.
Mereka tahu bahwa penambangan liar itu tidak baik untuk lingkungan.
Mereka memberikan edukasi tentang penambangan timah di sini.
Di dalam katanya ada lokasinya.
Dan juga bagaimana harus melestarikan ekosistem mangrove.
Membuat perlindungan terhadap pantai-pantai di sini.
Ekowisata mangrove ini juga mungkin paling menjanjikan ya.
Bisa membuat sesuatu yang menarik.
Tapi juga ada sumber ekonominya di situ ya.
Jadi mangrove ini kan Bu, dia memberikan kehidupan kepada masyarakat di sini.
Bisa dikembangkan kepiting, kerang, udang gitu kan.
Dan juga keindahan kalau dibikin trek treknya itu.
Masyarakat akan senang sekali berjalan di.
Artinya penanaman mangrove di sini memang sudah cocok dengan karakteristik wilayahnya.
Selain ada menara laut ini ya.
Itu juga cocok untuk ditanam di sini.
Dalam rangka penghijauan di pinggir pantai.
Tapi berarti kan untuk memahami itu harus ada istilah pendampingan, penyuluhan.
Tapi juga memahami ya bagaimana mengelola sebuah kawasan menjadi kawasan wisata itu kan tidak mudah.
Diberikan dalam hal ini oleh.
Jadi si pendamping itu sendiri dia harus meyakinkan bahwa kelompok ini kelembagaannya kuat.
Karena mereka lah yang daily itu mengelola sini.
Mereka harus kompak, mereka harus punya aturan main sendiri.
Dan mereka harus tahu persis apa yang tidak boleh dan tidak yang boleh dilakukan terkait dengan pengembangan wisata.
Terutama ketika kunjungan wisatawan itu meningkat.
Maka bukan hanya berimpact pada penambahan ekonomi.
Tapi juga berdampak kepada lingkungan dengan sampahnya dan lain-lain.
Dan itu semua harus dipikirkan.
Nah, di sinilah fungsi dari si pendamping dengan masyarakat, tentunya bukan pendamping yang melakukan.
Masyarakat kelompok di sinilah yang harus mulai membuat perencanaan.
Mulai dari penyediaan kuliner, pengelolaan dampak dari pengelolaan sampah-sampahnya dan lain-lain.
Nah, ini kalau kita sekarang lihat secara keseluruhan.
Karena ini Pak Marwan kan kadis dari seluruh ya provinsi ini.
Sejak kalau di daerah ini sejak tahun 2017 sudah tidak ada penambangan liar atau masih?
Atau sekarang bisa dikatakan sudah bebas?
Kita lihat sendirilah di sini kan.
Artinya sudah tidak ada lagi.
Tadinya orang di sini sih tambang semua di pinggir-pinggir ini.
Dampak psikologisnya pada masyarakat yang dulu mungkin mindsetnya menambang, menambang.
Tapi sekarang justru menanam menanam dan mengelola.
Itu bagaimana? Kelihatannya nih.
Ya, itu yang menggembirakan kita.
Karena kan ada merasa bahwa saya boleh ini.
Kawasan ini punya saya lah.
Jadi rupanya ternyata masyarakat selama ini tidak tahu kalau hutan ini bisa dikelola seperti ini.
Mereka tahunya ini hutan dilarang untuk dikembangkan atau dikelola.
Padahal mereka tahu wah di situ banyak timahnya.
Dengan kita melihat kejadian-kejadian di Bangka Belitung ini.
Bangka Belitung ini, Bu, kalau hari panas mudah kekeringan.
Kalau hari hujan.
Mudah kebanjiran.
Jadi kejadian-kejadian seperti itu juga ternyata memberikan satu pemikiran kepada mereka.
Bahwa kalau ini terus dilakukan kegiatan kegiatan penambangan di hutan lindung.
Maka akan terjadi seperti kejadian di daerah-daerah lain di sini.
Dan ini momen kita masuk untuk memasyarakatkan perhutanan sosial ini.
Dan ternyata itu tepat.
Nah, tapi apa yang mungkin masih harus dilakukan?
Karena kan akhir-akhir ini kita tahu ya.
Masih ada konflik antara aparat ya dan pemerintah.
Dan juga mungkin penambang liar yang masih inginlah melakukan penambangan sehingga menimbulkan konflik ya.
Nah, itu kenapa masih terjadi itu Pak Marwan?
Apa yang harus diperbaiki?
Apakah mungkin karena ya masih berbeda pandangan ya?
Berbeda visi antara pemerintahnya, antara masyarakatnya.
Memang masyarakat kita ini sudah terlambat.
Lama ya.
Dengan ditetapkannya timah bukan lagi sebagai barang strategis.
Itu memberikan keluasan bagi masyarakat untuk menambang yang begitu masif.
Tadinya masyarakat kita Bangka Belitung ini masyarakat yang tangguh, yang ulet, yang sabar, yang tidak instan.
Sekarang ini mereka menjadi orang-orang yang instan.
Taunya hari ini kerja, hari ini langsung dapat uang.
Apalagi dengan harga timah misalnya.
Harga timah yang melonjak.
Itu mereka lebih ini lagi, lebih semangat lagi untuk menambang.
Nah, ini tantangan bagi kita.
Yang sangat berat ya.
Tapi kita tidak boleh berputus asa.
Harus terus menerus penyuluh kita, polhut kita, itu mereka turun ke masyarakat itu bagaimana memberikan contoh-contoh di daerah lain yang sudah maju pengembangan hutannya.
Hutan dan itu bisa. Dan ini bisa dijadikan salah satu contoh yang bisa lah dan berhasil.
Jadi kalau kemarin kita ke Bukit Paramon itu ada hampir 200 hektar.
Sudah terselamatkan oleh masyarakatnya di sana.
Di sini ada 700 lebih hektar terselamatkan.
Ternyata itu bisa.
Kuncinya sebenarnya menciptakan sumber sumber ekonomi yang lain, yang alternatif.
Mata pencaharian baru.
Ya, mata pencarian.
Dan itu tentu tidak mudah di sini.
Program kerjasama sinergi dengan pusat juga sangat penting ya untuk ide ide ini sendiri.
Dan selama ini dalam sejarahnya apakah betul-betul.
Digunakanlah, dikelola atau dimanfaatkan sesuai aturannya atau sesuai peruntukannya.
Ya, itu yang sering dilanggar oleh masyarakat.
Padahal hutan lindung itu hutan yang tidak boleh dijamah, tidak boleh dirusak.
Kalau hutan produksi itu boleh ditambang, tapi harus ada izin pinjam pakainya kepada pemerintah.
Dikasih aturan aturan yang jelas.
Mana yang tidak.
Tetapi sekarang ini justru bukan hanya hutan produksi yang mereka ramah.
Hutan lindung pun mereka garap.
Nah, ini menjadi satu masalah baru bagi kita.
Ternyata dengan hal seperti ini, adanya program perhutanan sosial yang menjadi program nasional ini rupanya di beberapa daerah itu bisa kita lakukan untuk menyadarkan masyarakat.
Bahwa menambang itu tidak selamanya.
Dan Pulau Bangka ini bukan Pulau Timah, Bu.
Saking banyak timah, dia menjadi pulau yang apa?
Pulau yang menimah gitu.
Pulau itu timah semua.
Tapi kalau nanti ternyata sudah rusak, alamnya sudah tidak ada, ya mau apa yang dimiliki?
Nah, itu yang harus kita pikirkan.
Kesadarannya.
Mengubah mindset ini tantangan yang cukup berat.
Ya.
Dengan beralihnya ke perhutanan sosial ini.
Ini lebih sulit ketimbang yang di daerah lain yang mungkin ya memang biasa tinggal di situ.
Dan alternatifnya memang mengelola hutan.
Kalau di sini mengelola tambang.
Kalau Bu Jo ini melihat ini.
Ini Bu Jo kan ini direktur untuk seluruh Indonesia lah istilahnya ya.
Kira kira bagaimana menilai masyarakat di sini mungkin dibanding dengan program-program kemitraan di tempat lain?
Apa tantangannya, tapi apa juga kelebihannya kawasan ini?
Ya, sebenarnya bukan hanya di sini.
Tantangan dari perhutanan sosial, program perhutanan sosial ini adalah.
Bukan hanya sekedar dapat izin kemudian bikin RKT RKU.
Tapi yang lebih sulit adalah perubahan perilaku dari masyarakat itu.
Dan khususnya di sini saya lihat memang lebih berat dibanding yang lain.
Karena yang tadi kita sudah bicarakan.
Dari dulu Bangka Belitung terkenal dengan timah.
Otomatis semua masyarakat pasti ingin mengarah sebagai mata pencahariannya penambangan.
Penambangan itu sendiri sebenarnya juga tidak buruk.
Artinya kalau dilakukan dengan baik, dengan cara cara yang tepat.
Mereka tetap melakukan perlindungan lingkungannya, itu iya baik.
Tapi juga tadi seperti Pak Maron katakan, tidak selamanya tambang itu bisa dimanfaatkan oleh kita.
Dengan beralihnya ke perhutanan sosial ini.
Ini lebih sulit ketimbang yang di daerah lain yang mungkin ya memang biasa tinggal di situ.
Dan alternatifnya memang mengelola hutan.
Kalau di sini mengelola tambang.
Apalagi ini baliknya dengan jasa wisata yang atmosfernya sangat berbeda saya kira.
Nah, perubahan mindset yang seperti Mbak Desi katakan itu yang saya kira tantangan di sini, Pak Marwan.
Di sini sudah positif saya kira bagaimana mengedukasi pengelolaan mangrove.
Bagaimana masyarakat bisa melihat potensi bahwa mereka bisa dapat mata pencaharian.
Bukan hanya dari tambang, tapi ada sesuatu yang lain.
Hasil dari budidaya mangrove untuk kuliner, untuk macam-macam kan hasil dari mangrove itu bisa dikembangkan.
Sekaligus edukasi terhadap penambangan.
Mereka bisa melihat bahwa penambangan tidak bisa dilakukan selamanya dan dampaknya terhadap lingkungan.
Dan ini perlu waktu 2 tahun, 3 tahun saya kira belum cukup ya, Mbak Desi.
Perlu ada hasil nyatanya sehingga mungkin daerah lain yang selama ini masih.
Konflik ataupun penambangan liar bisa melihat bahwa oh ternyata program ini sukses, kita juga bisa melakukannya, begitu ya kira-kira Pak Marwan.
Jadi itu bisa dibuktikan bahwa kelompok-kelompok yang mengelola ini itu tidak bubar.
Mereka tetap bertahan dan tetap bersemangat mengelola ini.
Itu membuktikan bahwa anggota di sini itu dapurnya tetap ngebul.
Artinya dengan perhutanan sosial ini mereka memang memiliki.
Mata pencaharian baru dan itu menjanjikan buat mereka masa depan.
Dan semakin lama semakin banyak jumlah yang
semakin lama semakin banyak
Di sini katanya sudah menargetkan satu tahun itu 100.000 pengunjung.
Tahun 2017 itu sudah 70.000 pengunjung.
dua ribu sembilan belas sudah mendekati tujuh puluh ribu
Nah, itu target 100 ribu pengunjung itu sudah bisa.
Harusnya bisa dilakukan, tapi ini kan.
Perlu dukungan ya selain alamnya, kalau wisata mangrove ya harus ada mangrove.

Tapi kan di sini juga harus ada infrastrukturnya.
Dan juga mungkin modalnya atau penginapan dan juga aksesnya dan lain sebagainya.
Itu bagaimana Pak Marwan?
Karena ekowisata saja kan ini salah satu tantangan bukan saja di sini tapi di Indonesia.
Apalagi kalau Belitung ingin menjadi Bali baru ya.
Salah satu destinasi 10 gitu yang top 10 gitu.
Ya, itu yang harus menjadi tugas pemerintah.
Bagaimana perannya di sini kan mendukung program yang sudah ada ini, memprioritaskan anggaran-anggaran di sini.
Nah, selama ini bagaimana dengan Pemdanya?
Karena Pak Marwan kan cukup ini.
Dulu pernah di kantor gubernur katanya.
Selama ini kan sudah ada yang sudah dibangun di sini.
Terutama akses jalan sudah dibangun bagus.
Kemudian PLN ini sudah mulai masuk listrik ke sini.
Dan ada juga itu bantuan-bantuan sarana prasarana seperti pembangunan WC dan lain sebagainya.
Tetapi itu belum cukup.
Itu harus terus menerus ditambah untuk pengembangan di sini ya.
Kalau memang ini dijadikan sebagai destinasi wisata yang menjadi prioritas bagi Bangka Belitung.
Dan itu sudah mulai ke sana, Mbak.
Tergantung nanti bagaimana pemerintah daerah menganggarkan itu.
Apalagi yang dibutuhkan di sini.
Nah, kelompok-kelompok di sini kan dia harus membuat satu rencana kerja.
Penguatan lembaga dulu.
Kemudian membuat rencana kerjanya apa.
Sehingga pemerintah di sini bisa bantu apa yang dibutuhkan.
Jangan sampai nanti pemerintah cara pemerintah.
Kelompok cara kelompok pas dibantu oleh pemerintah nggak dibutuhkan di sini.
Mau tidak mau di sini kuncinya itu harus bottom up juga ya.
Duduk bersama, berkolaborasi, bersinergi.
Nah, ini kelihatannya bagaimana sampai saat ini?
Sinergi, kolaborasi, semangat.
Antara karena saya ya mungkin ini saya dengar-dengar ya dari sini.
Wah, ini mau dibawa ke mana?
Ini pariwisata di sini?
Ini mau diapain, tampaknya masih ada kurang jelas atau kurang puas itu.
Yang jelas sudah mengarah saya lihat ya.
Pemerintah sudah memberikan dukungannya, sudah kelihatan.
Tinggal set plannya di sini mau apa.
Maunya bagaimana di set tata ruangnya di sini.
Sehingga semua sektor yang ada di OPD pemerintah itu bisa masuk.
Mengeroyok untuk membangun di sini. Gitu. Itu yang paling penting. Sinergitas.
Itu yang paling penting.
Sehingga ini lebih cepat.
Dan dukungan itu harus ada ya.
Harus ada.
Jangan dibiarkan setelah diberikan izin langsung diserahkan begitu saja.
Pemerintah lepas tangan.
Ini menarik karena kolaborasi ini kan masyarakat, pemerintah dan juga dari KLHK dari pusat.
Tapi kan ada juga tadi investor kan boleh masuk.
Nah, idealnya kerjasama investasi yang saling menguntungkan.
Tapi juga tidak menimbulkan.
Masalah atau konflik lagi di mana masyarakat merasa bahwa wah, kita nggak dapat apa apa nih.
Menurut Pak Marwan bagaimana ya?
Ya, salah satu tugas dan peran pemerintah untuk mendukung perhutanan sosial ini adalah memberikan akses ya kepada HKM untuk mendapatkan investor.
Yang mau berinvestasi di sini.
Kami di daerah akan mempermudah semua regulasi.
Apa maunya investor yang mau berinvestasi di sini.
Tentunya ada syarat syarat yang ketentuan yang sudah ada ditetapkan oleh kementerian.
Itu aja yang kita ikuti.
Itu saja yang kita terus dorong dan kita bantu sampai selesai.
Dan tentunya memang masyarakat yang memiliki ini tidak boleh ditinggalkan.
Mereka selaku pemilik izin dan pengelola utama di dalam MOU dengan pihak ketiga itu harus jelas.
Sehingga.
Mereka jangan sampai menjadi penonton di daerah izinnya sendiri.
Nah, itu dia.
Bagaimana tanah di sini semua kepemilikannya itu bagaimana Pak Marwan?
Karena saya lihat juga sudah mulai banyak investor luar ya datang, mungkin karena mereka membawa modal, tapi juga kan membeli lahan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana menjaga supaya tidak merugikan gitu.
Tapi di lain pihak jalan juga.
Kalau di sini kan hutan lindung.
Hutan lindung itu mereka hanya mendapatkan hak kelola.

Tidak mendapatkan hak miliknya.
Jadi hak kelola itu bukan berarti investor itu bisa memiliki lahan tersebut.
Tidak boleh diperjualbelikan. Tidak boleh diperjualbelikan.
Selama 30 tahun. 35.

Silakanlah mereka bekerjasama dengan HKM di sini untuk saling menguntungkan, saling memajukan.
Dan tentunya ini namanya HL tidak bisa disertifikasi untuk menjadi hak pemilikan.
Tapi dikelola dan dimanfaatkan itu kita dorong.
Untuk kemajuan masyarakat di sini.
Dan yang pasti memang aturan-aturan untuk tetap menjaga fungsi lingkungannya, menjaga fungsi ekosistem.
Investor itu harus memenuhi.
Apakah dia perlu amdalnya, perlu izin lingkungan dan lain-lain.
Itu tetap, Mbak, Tetap harus. Tetap harus ya.
Berarti ada monitoring dan supervisi yang terus menerus ini bagaimana?
Dan itu bukan satu hal yang memberatkan.
Bukan satu hal yang memberatkan.
Mungkin dalam waktu sekian bulan.
Kalau memang kita semuanya mendorong.

LH yang mengeluarkan amdalnya juga mendorong, mendukung.
Dan memberikan bimbingan apa apa yang perlu dipenuhi.
Apa apa yang perlu dipisahkan dari hal-hal yang dilarang.
Itu tidak lama sebenarnya.
Tapi mungkin orang ini kalau berusaha mau cepat.
Kalau hari ini ngurus, maunya besok selesai.
Tapi asal semuanya paham ya tujuannya untuk.
Jangan ini sendiri-sendiri.
Dan ya biasanya kan.
Kadang-kadang kan ada yang suka nakal-nakal juga.
Sehingga makanya terjadi konflik konflik itu mungkin karena ada pihak pihak yang ikut bermain.
Atau mendapatkan.
Tapi dari tahun ke tahun Pak Marwan lihat semakin berkurang.
Konflik-konflik yang akibat lahan, penambangan liar dan itu?
Semakin berkurang atau
Artinya konflik-konflik itu.
Masalah lahan bisa diselesaikan dengan program seperti ini.
Pendekatan kita yang terus menerus.
Yang kemarin itu kejadian di Belitung itu hanya kecelakaan saja.
Salah SOP saja dalam melakukan penertiban.
Tapi ke depannya harusnya bisa dicegah ya supaya
Oh, bisa dicegah.
Ini sudah menjadi contoh.
Belajar dari kesalahan ya. Iya.
Sekarang ini punya polhut, Bu, di Bangka Belitung hanya 30 orang.
Di Pulau Bangka, 15 di Pulau Belitung.
ini untuk berapa puluh
Untuk menjaga 657 ribu kawasan.
Ini kenapa? Karena kurang anggaran?
Karena kurang anggaran, karena kurangnya apa ya?
Mungkin kurangnya kita concern terhadap bagaimana mengamankan hutan itu.
Sehingga ini dianggap satu yang sunat.
Ini kalau dari segi pengamanan, ini kan untuk zonasinya kan tadi sudah jelas.
Ada yang konservasi, berapa persen itu kalau di daerah sini? 40%.
Ada yang lindung, ada yang produksi.
Berarti kan ada pengawasan yang dilakukan.
Ini bagaimana dari segi teknisnya maupun anggarannya dan efektivitasnya?
Kita di Dinas Kehutanan itu kita berikan semacam panduan ya.
Ada pelang-pelang, kalau ini hutan lindung, kalau ini hutan produksi.
Dan ini sudah tata batasnya milik HKM, itu kita kasih tahu bahwa ini sudah milik izinnya HKM.
Tapi pelang pelang itu cukup nggak untuk membuat orang tidak melanggar, Pak Marwan?
Paling tidak kita sudah menginformasikan.
Dan ternyata ini Bu, kita kasih.
Patroli yang dilakukan.
Ya, patroli juga, Bu, ya.
Kalau enggak, penambangan liar itu kan akan terus menerus terjadi kalau tidak dipatroli. Gitu. Iya.
Patroli itu mungkin lain lagi ya.
Artinya itu mungkin dari segi penertibannya.
Itu kalau penertiban ya kita perlu tim bersama.
Bukan hanya Polhut saja yang patroli, tapi ada TNI, Polri, buat tim gabungan masyarakat.
Menjaga hutan itu memang sepertinya memerlukan semua dilibatkan. Oh iya.
Apalagi kawasan hutannya begitu besar.
Dan kita sekarang ini punya polhut, Bu, di Bangka Belitung hanya 30 orang.
Di Pulau Bangka, 15 di Pulau Belitung.
ini untuk dua puluh orang
Untuk menjaga 657 ribu kawasan.
Ini kenapa? Karena kurang anggaran?
Karena kurang anggaran, karena kurangnya apa ya?
Mungkin kurangnya kita concern terhadap bagaimana mengamankan hutan itu.
Sehingga ini dianggap satu yang sunat.
Ini perlu kita berikan terus informasi kepada pengambil pengambil kebijakan bahwa ini penting.
Dengan adanya kejadian-kejadian yang seperti ini, itu betapa sulitnya kami di Dinas Kehutanan untuk menjaga ini.
Tapi syukur walaupun kami itu sedikit orangnya, ternyata kita bisa mendekati masyarakat dengan strategi-strategi yang pendekatan sosial.
Bukan dengan pendekatan hukumnya.
Bu Jod, bagaimana kalau mendengar ini?
Ini kan kawasan begitu luas.
Sementara itu kan ya mau tidak mau kan monitoring, supervisi.
Itu ide ide seperti apa supaya ini programnya berjalan dengan baik?
Saya kira untuk masalah tadi anggaran ya kita susah ya masih memecahkan.
Tapi ada satu peluang yang saya kira perlu kita tingkatkan, yaitu peran masyarakat.
Di dalam Undang-Undang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup sendiri.
Ada khusus diatur pasal 70 itu bagaimana masyarakat itu bisa berperan untuk melindungi dan mengelola lingkungan.
Melakukan pengawasan sosial.
Inilah yang mungkin saat ini belum banyak di elaborate, belum banyak dilakukan.
Ketika masyarakat itu sudah bisa berperan, mereka bisa menyampaikan informasi, mereka sudah peka.
Karena masyarakat lokal itu kan berarti sense of belongingnya lebih tinggi.
Nah, itu yang mesti kita encourage ya.
Menjadi salah satu yang bisa berkontribusi terhadap tadi kekurangan.
Kepengawasan dari aparat pemerintah.
Tapi untuk bagaimana memerankan masyarakat perlu juga effort sosialisasi, edukasi.
Edukasi ini yang kelihatannya sangat ya kecil kontribusinya.
Tapi kalau untuk ke depan kita lihat tadi kedatangan yang mungkin rutin dari anak-anak SD, SMP, SMA ke lokasi sini saja Mbak Desi.
Itu potensinya sangat besar. Kenapa?
Karena dengan mereka kita mulai rubah mindsetnya dari kecil.
Mungkin mereka lebih bisa mata pencaharian ke depan tidak lagi berorientasi meninggalkan tanah lokalnya ini, tanah asalnya.
Dan mereka mulai bisa memberikan kontribusi untuk pembangunan daerahnya sendiri.
Dan juga apresiasi ya terhadap kekayaan alam yang mereka miliki.
Kearifan lokal ya yang mereka.
Kira kira contoh contoh dari kearifan lokal yang sebenarnya mereka miliki apa apa saja, Pak Marwan ya?
Sebelum mungkin lupa.
Karena timah timah ini.
Tapi bagaimana misalnya memanfaatkan hutan secara lestari dan lain sebagainya itu ada.
Ya, dulu mereka ini Sangat apa ya, sangat sayang sekali dengan hutan ya. Pernah mungkin dulu.
Ada dukun kampungnya, dulu ada tokoh adatnya.
Siapa yang merusak hutan itu bisa sesat, tidak bisa pulang oleh dukun kampung.
Sehingga orang takut merusak.
Nah, itu kearifan lokal yang perlu kita lestarikan kayaknya.
Dukun-dukun kampung itu perlu dihidupkan kembali.

Jangan menyeramkan. Kembalikan ya kan.
Iya, peran mereka itu.
Dan dengan tambang ini ternyata banyak dukun-dukun dan tokoh adat kita diserang oleh mereka menjadi tidak peduli juga.
Nah ini saya kira Bu, saya berpikir ya kearifan lokal dukun-dukun ini perlu kita angkat kembali untuk menjaga hutan ini.
Karena itu ternyata efektif.

Ada satu tokoh adat dan kita anggap dukun kampung di daerah Pelangas, Bu.
Itu ada sampai sekarang masih konsisten menjaga hutan.
Ada satu kayu yang roboh besar.
Masyarakat yang mulai itu minta izin sama saya untuk diambil kayunya bikin meja, kursi.
Saya bilang silakan dimanfaatkan.
Tapi apa kata dukun kampungnya?
Kalau kita menjaga hutan itu dari hidup sampai mati kita jaga.
Biarkan saja itu buruk.
Wah, saya luar biasa ini masih ada orang seperti itu. Itu.
Kita lihat juga mungkin Pak Marwan harus menebar ya semangat semangat dan kearifan lokal seperti itu.
Ya, ini kan kalau kita di pinggir pantai mangrove ya.
Tapi kita lihat kan di Bukit Peramun itu ada namanya Peramun itu karena banyak inilah yang bisa diramu menjadi herbal dan lain sebagainya.
Kalau hutan produksi ini idealnya peruntukannya bagaimana?
Pemanfaatannya khusus untuk Babel?
Hutan produksi itu kan hutan yang bisa diproduksi tergantung dari sifat tanahnya itu cocoknya ditanam apa.
Ya, nah untuk Babel ini ada apa keunikannya?
Keunikannya di Babel ini pelawan Bu ya, karena kita terkenal dengan madu pelawan, itu perlu mungkin dilestarikan kayu pelawan gitu.
Nah, itu mungkin bisa dijadikan inilah.
Produksi dengan nilai tambah.
Apalagi yang bisa.
Pelawan gitu kan.
Ada juga ada klaster gaharu di Bangka Tengah itu bisa ditanam gaharu gitu kan.
Sehingga bisa memberikan nilai tambah.

Jadi sebenarnya kan banyak yang bisa dilakukan dalam bermitra ini.
Ya, peran Bu Jo dalam hal ini untuk bukan saja memfasilitasi tapi mungkin membantu mencarikan market atau off taker atau memasarkan dan lain sebagainya, itu bagaimana, apa yang bisa di?
Sejauh ini kita memang masih bergantung kepada para pendamping yang mendampingi masyarakat itu sendiri.
Mereka lah yang bisa mendetek apa kebutuhan dari kelompok ketika mereka mulai menghasilkan.
Hasil hutan bukan kayunya setelah itu cukup dikelola, dikemas dengan baik, produksi sudah stabil dan lain-lain, baru kita dorong untuk mencari off taker ataupun untuk pemasaran keluar.
Tapi melalui program SINAF yang kita kembangkan juga sebenarnya secara tidak langsung mereka bisa mempromosikan hasil-hasil yang sudah mulai di-create gitu ya. Mungkin bisa jadi ketika orang luar melihat melalui SINAF kita.
Kayak semacam kita tuh dashboard kita gitu ya, ngelihat bisa jadi dari luar itu juga, oh ini potensi, dan mereka akan otomatis mengambil ke situ.
Tapi tentunya peran dari si kelompok dengan pendamping dan juga pemerintah daerah itu perlu membuat satu semacam forum mungkin ya Pak ya.
Supaya bisa menjembatani mereka dengan pengusaha pengusaha atau bisa bikin rutin temu usaha, meet buyer and seller seperti itu.
Ini mungkin ya perlu dilakukan dan juga mungkin mengidentifikasi potensi apa saja yang bisa dimanfaatkan, kecuali ya jangan ditebang kayunya, tapi apa yang bisa dikembangkan.
Ide-ide itu, Pak Marwan.
Sekarang ini yang kita pikirkan, Bu, hutan yang eks tambang, yang sudah kritis. Ini bagaimana cara menghijaukannya dan pohon apa yang cocok ditanam di situ, gitu kan.
Kalau yang hutan produksi yang masih hijau itu tanam apa pun tumbuh.
Tapi yang sudah kritis ini memang perlu pilihan-pilihan pohon apa yang cocok.
Itu berapa persen kira-kira yang masih kritis?
Wah, yang kritisnya sekarang sudah 200.
Jadi sudah cukup banyak kerusakannya, ya, sudah sepertiganya ya.
Nah, sekarang kita ini sedang melakukan gerakan menanam jambu mente.
Ternyata jambu mente itu kita uji coba menanam di lahan-lahan kritis, mudah tumbuh dan tidak mati.
Paling penting itu pelatihan penguatan lembaga.
Mereka ini kadang-kadang sudah mendapatkan SK untuk mengelola.
Nggak tahu bagaimana mengelola lembaga.
Kadang-kadang antar bidang itu tidak kenal dengan anggotanya.
Bagaimana program yang jalan.
Ke depan ini siapa nanti bisa membangun serat ini?
Kan harus ada.
Apalagi di sini kan tambang juga.
Banyak yang legal kan.
Tapi harus ada setelah pasca tambang itu mau diapain.
Nah, ini siapa, apakah selama ini disusun strategi untuk mau diapakan ini?
Kita kan punya UPT UPT, Bu.
Namanya KPH ya di wilayah Tapak.
Nah, mereka lah yang mengelola dan menjaga nanti.
Dan para penambang-penambang yang legal, mereka tuh punya kewajiban reklamasi dan rehabdas namanya.
Nah, rehab das yang mereka lakukan karena kewajiban yang sudah ditentukan.
Tentukan berapa hektar harus ditanam oleh mereka.
Kita arahkan untuk menanam pohon itu.
Di lahan-lahan yang sudah mereka tambang.
Kemudian diserahkanlah kepada KPH kita untuk dijaga dan dipelihara.
Dan itu bisa menghasilkan.
Ya, dan itu menjadi sumber ekonomi baru ya.
Kelak ini daerah yang bekas tambang itu akan menjadi hutan.
Menjadi hutan kembali, itu yang saya pikirkan.
Tidak hijau dulu gitu ya.
Bu Jo, kalau ke depan ya.
Ini secara nasional ya.
Ini kunci dari kemitraan atau sinergi yang bagus ya.
Dengan sebuah daerah itu seperti apa?
Apa apa saja aspek aspek yang diperlukan?
Untuk dimiliki lah.
Saya kira yang pertama dan paling penting adalah komitmen kepala daerah.
Karena dia adalah yang menyatukan semua UPT UPT tadi.
Seorang kepala daerah harus mempunyai visi misi.
Yang jelas terhadap perlindungan lingkungan hidup dan kehutanan.
Karena kalau diserahkan pada masing-masing tidak ada yang mengikat.
Itu tidak akan bersinergi.
Misalnya saja tadi masalah air.
Bukan hanya sekedar kita menghijaukan, Pak.
Tapi gerakan yang sekarang kita juga sering dengar.
Bukan hanya di sini.
Krisis air itu sudah di seluruh Indonesia.
Kegiatan memanen air hujan.
Tapi kalau itu dilakukan secara bersama.
Di mana masyarakat yang di kota pun bisa membuat lubang biopori untuk menampung apa namanya juga sumur-sumur resapan di dalam area mereka.
Itu bisa sangat sangat membantu.
Tapi siapa yang bisa menggongkan ini?
Kepala daerah yang saya kira punya peranan sangat penting.
Menggerakkan semua OPD tadi.
Juga perlu ada perencanaan ya, Mbak ya.
Kalau kita ada RPJMN.
Yang harus diterjemahkan kepada RPJMD.
Di dalam RPJMD inilah yang harus benar-benar mengkaitkan semua program yang ada di daerah tersebut.
Seperti PS misalnya.
Itu pada tingkat daerah.
Itu juga harusnya lebih bisa mengkerucut.
Kalau kita di atas hanya berkoordinasi dengan kementerian kementerian.
Itu kan dalam tahap kebijakan.
Tapi kalau sudah di daerah.
Sudah implementasi ya Pak ya.
Misalnya dana desa juga bisa memberikan kontribusi terhadap PS nya.
Kemudian yang lain-lain lah.
Yang mungkin pendamping-pendampingnya bisa saling bersinergi.
Karena saat ini kekurangan kita, Mbak.
Dan juga misalnya kalau ingin menghidupkan UMKM.
Ini kalau dan multiplier effect dari tumbuhnya.
Misalnya ekonomi pariwisata.
Itu kan semua harus mau tidak mau bekerja sama.
Kalau teman teman di sini kira kira bentuk bentuk latihan yang dibutuhkan.
Apa yang Pak Marwan dengar-dengar yang dalam selain perubahan mindset yang.
Tapi itu kan juga perlu waktu, perlu edukasi, perlu diyakinkan.
Yang paling penting itu pelatihan penguatan lembaga.
Mereka ini kadang-kadang sudah mendapatkan SK untuk mengelola.
Nggak tahu bagaimana mengelola lembaga ini.
Kadang-kadang antar bidang itu tidak kenal dengan anggotanya.
Bagaimana programnya jalan gitu kan.
Jadi harus ada pelatihan bagaimana menguatkan lembaga.
Dan mengajarkan mereka bagaimana cara membuat rencana kerja.
Membuat program kerja.
Kalau ini sudah jalan, maka izin yang kita berikan itu mereka akan bisa berkreasi.
Bagaimana menghidupkan organisasi.
Saya kira itu yang paling penting, yang paling mendasar.
Dan ini sebenarnya buktinya sudah ada.
Kemarin saya di Bukit Peramun itu contoh dari kreativitas.
Inisiasi inovasi yang dilakukan.
Tapi ya keluhannya itu mungkin bantuan dari segi pelatihan.
Bukan saja finance tapi pelatihan.
Dan bagaimana pemasarakannya dan lain sebagainya.
Banyak ya HKM HKM ini menurut Bu Jo bagaimana menyatukannya?
Menjadi jangan jalan masing-masing, tapi semua bisa di bawah payung.
Dan bisa berkoordinasi, bersinergi yang lebih baik ya.
Kalau dari kami sih memang.
Ada ide-ide apa Saat ini perlu, ya belum ada sih mungkin ya, satu peraturan yang mengatur kerjasama antar pihak.
Karena ini tidak bisa jalan sendiri kan ya.
Tapi diperlukan ya sebenarnya semacam wadah untuk menyatukan itu.
Jadi misalnya ketika si masyarakat itu mau menggalang kerjasama dengan perusahaan langsung.
Atau dengan kalau dengan pemerintah nggak usah.
MOU ya Pak ya, langsung saja minta.
Tapi itu pun kadang-kadang mesti ada kebijakan lagi.
Lagi-lagi di atas bahwa semua pihak harus bisa saling bekerja sama dan saling mendukung.
Tapi tadi juga ada yang pemerintahnya main ngasih saja bantuan.
Tapi ternyata tidak dibutuhkan masyarakat.
Itu juga ada, Mbak Desi.
Jadi salah sasaran ya.
Nah, untuk itu peran si pendamping ini juga penting.
Inilah yang kita juga sekarang sedang mendrill dalam kata positifnya.
Untuk pendamping ini bisa bagaimana menjalankan peran.
Menyatukan semua kelompok tadi.
Mengelola manajemen keuangan.
Jadi masih banyak PR ke depan.
pr nya masih banyak
Tapi yang penting roadmapnya kan sudah ada.
Dan keinginannya itu yang penting ya.
Terima kasih banyak Pak Marwan.
Kadis Kehutanan di Provinsi Babel.
Dan juga Bujo dari PSKL.
Perhutanan Sosial Kemitraan Lingkungan.
Sebagai direkturnya.
Banyak sekali yang kita pelajari hari ini.
Tapi yang jelas ya.
Kalau ada keinginan, kemauan.
Ini dulu daerahnya.
Pantai tapi digali.
Itu kan jadi bayangkan bukan saja rusak.
Tapi sangat membahayakan bagi keberadaan pulaunya.
Erosi dan lain sebagainya.
Tapi dalam 4 tahun.
Ternyata luar biasa hijaunya.
Dan bukan saja cantik, indah.
Tapi juga bisa menjadi tujuan.
Ekowisata yang menarik untuk kita kunjungi.
Banyak sekali kegiatan yang kita bisa lakukan di sini tentu saja.
Sebenarnya betapa indahnya ya.
Dan Indonesia ini.
Karena hutannya tentu saja kita jaga.
Demikian insight with Desi Anwar kali ini.
Oh, ada penutup.
Penutup karena kita harus berpantun.
Oh, ini ini daerah pantun. Daerah pantun
Coba Pak Marwan sebagai penutup.
Main-main ke rumah Biksal.
Singgah sebentar ke rumah Ibu Riri.
Dengan adanya program perhutanan sosial.
Hutan di Bangka Belitung insya Allah jadi lestari.
Semua ditambah, Bu Jo.
Mungkin ada pantunnya.
Saya juga ada pantun.
Pantun saya cuma satu.
Yang lain boleh ditawar.
Perhutanan sosial harga mati.
Benar ya, Pak ya?
Insight with Desi Anwar langsung dari desa.
Jurus Seberang di Kecamatan Tanjung Pandan.
Di Kabupaten Belitung.
Dan jangan lupa.
Tidak bisa berpantun.
Tapi jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube ya.
Kalau sudah di YouTube itu bisa ditonton kapan saja.
Jadi bisa banyak belajar mengenai perhutanan sosial.
Tapi tentu saja tentang daerah ini.
Siapa tahu Anda mungkin.
Suatu hari akan tertarik untuk datang ke sini.